Kasus dugaan suap terkait impor daging dengan tersangka mantan Hakim Konstitusi.
Patrialis Akbar memasuki babak baru.
Patrialis pun pengaku siap menjalani persidangan yang akan segera dilaksanakan.
Pelimpahan berkas tersangka Patrialis Akbar dilakukan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi KPK pada Selasa lalu.
Selain mengaku siap menjalani persidangan yang akan dilaksanakan paling lambat 14 hari ke depan,
Patrialis secara khusus mengapresiasi kinerja penyidik KPK.
Mantan Hakim Mahkamah Konstitusi ini diduga menerima suap dari importir daging Basuki Hariman.
Sebesar 20 ribu dolar Amerika Serikat dan 200 ribu dolar Singapura atau senilai 2,15 miliar rupiah.
Suap dilakukan sebagai upaya mengabulkan gugatan uji materi yang sedang diproses di Mahkamah Konstitusi.
Saya bangga dengan penyidiknya.
Bagus semua, profesional.
Mereka tidak pernah menekan.
Mereka bekerja dengan baik.
Hak-hak saya semuanya dipenuhi.
Tentu namanya persidangan.
Insya Allah kita mempersiapkan diri.
Kita tunggu dulu dakwaannya.
Mungkin mudah-mudahan minggu depan.
Beliau sudah limpahkan.
Tentu kita serahkan kepada JPU ya.
Tentu saya mempersiapkan diri sepenuh hati.
sesuai dengan fakta fakta yang ada di dalam